Ini juga harus nampaknya segera dicari ataupun ditemukan, apalagi soal jatuhnya pesawat Polri yang berada di Kepulauan Seribu.
Tim SAR gabungan menemukan serpihan badan pesawat M28 Skytruck yang jatuh di perairan Senayang, Lingga, Kepulauan Riau pada Sabtu yang lalu.
Ya, serpihan itu diduga merupakan bagian belakang atau ekor pesawat.
Hingga hari ketiga pencarian, tim Basarnas baru menemukan tubuh korban sebanyak 4 kantong jenazah yang saat ini masih dalam proses identifikasi.
Oh iya. Tadi.
Serpihan yang diduga bagian pesawat atau ekor pesawat itu ditemukan tim SAR gabungan di lokasi jatuhnya pesawat di perairan Senayang, Lingga, Kepulauan Riau.
Usai ditemukan, serpihan pesawat tersebut langsung diantar Basarnas ke Pelantar 1 Tanjung Pinang untuk selanjutnya diserahkan ke Mabes Polri.
Jadi itu memang serpihan, Pak, ya?
Selanjutnya ini bakal dikasih ke mana nih Pak, barang?
Nanti diserahkan ke Polri, Mabes Polri nanti.
Akan mengecek.
Memasuki hari ketiga pasca jatuhnya pesawat Skytruck yang membawa sejumlah perwira dan bintara Polri, upaya pencarian korban dan puing pesawat terus dilakukan.
Sejauh ini, tim Basarnas baru menemukan 4 jenazah yang diduga kuat korban jatuhnya pesawat.
Keempat kantong jenazah itu sudah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Kepulauan Riau untuk diidentifikasi tim DVI.
Yang sudah ditemukan dan dikumpulkan dimasukkan di dalam kantong mayat.
Itu adalah bagian-bagian tubuh dari saudara-saudara kita korbannya.
Itu ada 4 kantong, meskipun yang satu kantong itu ada juga barang-barang kecil yang kita temukan.
Pencarian korban rencananya akan dilakukan hingga 4 hari ke depan atau sesuai standar prosedur tetap selama 7 hari.
Namun, tidak tertutup kemungkinan pencarian akan diperpanjang sesuai dengan kondisi di lapangan, mengingat cuaca yang kurang bersahabat.
Saiful Bahri, CNN Indonesia.